Lina, aku punya sesuatu nih buat kamu.
Ini spesial buat kamu.
Anak-anak, Ibu mohon tenang sebentar ya.
Seperti yang tadi Ibu bilang, pentas seni kali ini diselenggarakan untuk memperingati Hari Guru.
Nah, yang mau ikutan langsung jadi panitia.
Panitia ataupun mengisi acara, langsung saja daftar ke Rina dan Vivi.
Eh, Rama, aku senang deh kamu jadi seksi acara.
Pasti dong, dijamin bagus deh.
Yaudah, aku ke kelas dulu ya.
Ya udah, hati-hati ya.
Nanti ke sini lagi ya.
Rama yang jadi seksi acara.
Ya jadi seksi acara Rama.
Enggak, gua gak setuju.
Pokoknya harus gue setuju.
Tapi dia kita apain ya?
Harus kita batalin.
Supaya dia nggak jadi panitia.
enggak enggak enggak
Nggak.
enggak enggak enggak
Enggak.
enggak enggak enggak
Yang udah mau ikut acara udah banyak nih.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku juga mau ngisi acara loh.
Emang Rama aja yang bisa?
Pasti mereka pengen buat usil lagi.
Aku mau baca puisi spesial buat kamu.
Iya, dong puisi kamu buat.
Kucing kurus jalan di papan.
Papannya dari kayu jati.
Papan emang dari kayu.
Bukan dari besi.
Badanku kurus, bukan kurang makan, tapi.
bukan dari kapi
Kayak begini sih? Gue? Kok suaranya kayak gini?

Sang pangeran putra sang raja.
Kok suara gue jadi kayak komeng?
Iya, Komeng kok jadi gua sih?
Pakai bau-bau kucing segala.
Tadinya kan tentang puisi hati.
Iya ya, maunya puisi hati, malah jadi sakit hati.
Ketahuan, pasti Rina senang.
Lah, siapa yang ngambil ya?
Yuk cari yuk.
Pucuk cinta belum pun tiba.
Lagi ngapain, Don? Oh,
Enggak dah, no, lihat pohon tinggi ya.
Hah, itu nggak ketahuan.
Wah, harus dikasih pelajaran dia.
Nah.
Aku punya sesuatu nih buat kamu.
Makasih ya.
Siapa juga lagi yang minta? Mumpung klasik, pasti nggak akan gagal gue nih. Ih, Nak.
Aku punya sesuatu nih.
Ini spesial buat kamu.
Aduh, salah lagi.
Aku bukan Don.
Jadi salah sasaran.
Ya.
Maaf ya, Bu.
Udah lanjut aja.
Nggak nyangka, Don, ternyata lu pinter juga.
Lo jadi pinter baca.
Sejak lo ngenalin Bu Selvi.

Warna apa yang cocok buat pentas?
Menurut aku ya.
Kalau yang untuk pentas.
Merah sama ungu deh.
Iya. Oh iya, nih buat di panggung.
Merah sama ungu.
Jangan lupa ya.
Ini susunan acaranya.
Oke, aku setuju banget, Kak.
Sama Alek pada ke mana ya?
Jadi panitia kok.
Malah nggak nongol, ya kan?
Udah deh, gak usah dipikirin.
Mereka tuh emang kayak gitu.
Omongnya aja yang gede.
Tapi kerjaannya nggak.
Nah, ini aja.
Lu dapet ide dari mana sih?
Idenya dari mana-mana, ya nggak?
Apa sih lu ketawa-tawa?
Kocak, Bos.
udah dong lec cepet tak

Banget sih. Mulut.
Ini nanti yang buat.
udah gak apa apa
Tangan gue.
Di lakban.

Udah.
Udah, diam aja lu.
Bos.
Udah, gak apa-apa.

Kabur.

Ih.
gigi gue ntar patah
gigi gue ntar patah
Git.
Gua
Bisa, lu aja.
Gigi lu kan.
Tahu.
Lu kan
Ya udah.
Hubungannya cepet.
Ini pertarungan.
Banget. Tapi kan.
Banyak.
Berisik lu.
Ada coba.
gigi gue ntar patah
Mama.
Sampai jumpa.
gigi gue ntar patah